Kasus pembunuhan anak 5 tahun berinisial MG yang jasadnya ditemukan di kamar salah satu hotel di Kabupaten Bungo, Jambi ini ternyata dilatar belakangi masalah asmara.
Sungguh tragis, korban dibunuh oleh pria teman dekat ibunya.
Menurut polisi, tersangka sakit hati lantaran ibu korban menolak diajak menikah.
Digelapkan amarah, tersangka mengajak korban jalan-jalan ke sebuah hotel.
Di dalam kamar, korban dibunuh dengan cara dicekik.
Setelah gagal mencoba bunuh diri, tersangka yang diketahui berinisial AR 56 tahun ini menyerahkan diri ke polisi.
Ungkapan rasa kekesalan dan sakit hatinya di dalam pikiran tersangka akan diungkapkan dengan cara.
Mengambil harta yang dianggap sebagai harta paling berharga dari Ibu Nur, yaitu anaknya.
Kesal aja sama mamanya karena selama ini merasa dibohongi. Ya.
Digantung. Cintanya digantung nggak? Diajak nih.
Kasus jasad wanita terlilit kabel di selokan sebuah perumahan di Kecamatan Kemang, Kabupaten Bogor akhirnya terungkap.
Korban yang diketahui berinisial.
Z, wanita 56 tahun, ternyata dibunuh sepasang kekasih yang juga teman korban.
Saat dirilis di Mapolres Cibinong, Kabupaten Bogor pada Jumat pekan lalu,
AM dan TO, warga Sawangan Depok ini mengaku pembunuhan terjadi karena tersangka kesal korban tidak bisa membayar hutang sebesar 100 juta rupiah.
Pembunuhan ini terjadi di dalam mobil.
Korban yang dijemput paksa menggunakan mobil rental.
Diajak berkeliling wilayah Bogor.
Di dalam mobil, tersangka menganiaya korban dengan kabel pengisi daya ponsel hingga tewas.
Jasad korban kemudian dibuang di selokan di sebuah perumahan di wilayah Kemang, Kabupaten Bogor.
Pelaku membutuhkan uang untuk menikah karena kedua pelaku ini pasangan pacaran.
Kebetulan akan melakukan pernikahan namun tidak memiliki uang.
Pasangan kekasih yang hendak menikah ini terancam hukuman mati atau penjara seumur hidup.